Jalur lintas Sulawesi penghubung antara Gorontalo, Parigi, Moutong, dan Poso yang sempat terputus akibat adanya puluhan titik tanah longsor minggu pagi mulai bisa dilewati kendaraan.
Meski begitu, setiap kendaraan yang melintas harus bergantian untuk dapat melewati karena material tanah masih menyelimuti sebagian badan jalan.
Berikut rangkuman dari koresponden CNN Indonesia, Albi Pratama.
Tempat melaporkan saat ini dia adalah di kawasan jalan utama dari Kabupaten Parigi ataupun akses utama dari wilayah utara ataupun selatan.
Utara dari Gorontalo dan juga selatan dari Poso untuk menuju ke Kota Palu.
Bisa dilihat di belakang saya ini adalah akses satu-satunya yang hanya bisa dilewati oleh para pengendara baik roda 2 ataupun roda 4 dan bahkan truk besar yang saat ini sedang melintas.
Kondisi jalannya memang sebagian besar tertutup oleh timbunan longsor yang terjadi pasca adanya gempa bumi.
Yang melanda kawasan Palu dan juga Donggala, Sulawesi Tengah pada hari Jumat yang lalu.
Sehingga mengakibatkan beberapa material tanah, batu, dan juga pasir dari bukit yang ada di sebelah kanan saya ini.
Airnya ambruk dan juga menutupi sebagian besar jalan.
Ini sudah terjadi sejak pertama kali gempa dan pada malam hari tadi ketika saya dan juga tim CNN Indonesia akan menuju ke Kota Palu.
Terpaksa harus bermalam terlebih dahulu di Kabupaten Parigi karena memang kondisi untuk melintasi kawasan ini sangat tidak mungkin.
Terlebih malam tadi terjadi hujan deras di kawasan ini.
Dan saat ini pun kendaraan harus bergantian satu persatu untuk dapat melintas, baik yang menuju ke arah Palu ataupun sebaliknya.
Kondisi tanah juga berselimutkan lumpur, pasir, bebatuan yang memang akan menyulitkan kendaraan-kendaraan untuk melintas di sini.
Belum lagi jalanan di sebelah kanan sudah merupakan jurang dan tentu itu sangat berbahaya jika memang harus dilintasi dengan kondisi yang seperti ini.
Saat ini memang tidak terlihat adanya alat berat dan bahkan untuk mengganjal longsoran tanah pun.
Hanya dibutuhkan batang kayu ataupun pohon besar untuk tidak membiarkan material-material ini kembali menutupi jalan.
Karena semalam sendiri kemacetan di sini terjadi sepanjang sekitar 3 sampai dengan 4 km.
Bahkan Kapolres dari Kabupaten Parigi, AKBP Sarijudin Ramli mengatakan bahwa sampai saat yang belum ditentukan pihaknya akan terus mengontrol kawasan ini untuk dijaga.
Karena memang masih rawan untuk terjadi longsor susulan baik itu karena hujan ataupun dikarenakan gempa bumi.
Sementara jarak dari sini
Menuju Kota Palu membutuhkan waktu sekitar 1,5 jam.
Albi Pratama, Sulawesi Tengah.